Gelombang pemudik yang berangkat lebih awal semakin ramai di sejumlah wilayah.
Di Sumenep dan Situbondo, minimnya kapal transportasi yang layak antar pulau.
Membuat warga harus menantang resiko mudik menggunakan perahu tradisional.
Sedangkan di Surabaya, pemudik kereta api jurusan Surabaya-Jakarta.
Terpaksa membeli tiket eksekutif karena tiket ekonomi sudah ludes terjual.
Ratusan warga Kepulauan Gili Genteng, Kabupaten Sumenep.
Terpaksa menggunakan perahu kayu untuk menyeberang dari pelabuhan Telebung.
Kecamatan Saronggi menuju Pulau Gili Genteng.
Minimnya lapangan pekerjaan di wilayah kepulauan ini membuat sebagian warga.
Kepulauan Sumenep selama ini mengadu nasib ke luar daerah seperti Jakarta.
Dan juga kota-kota besar serta menjadi TKI.
Setiap menjelang Lebaran mereka mudik ramai-ramai ke kampung halaman.
Meskipun jumlah pendatang sudah semakin bertambah setiap tahun.
Tetapi tetap tidak ada kapal penumpang yang layak.
Warga terpaksa naik perahu kayu yang sebenarnya.
Sebenarnya bukan untuk penumpang.
Biasanya satu perahu hanya bisa mengangkut maksimal 12 penumpang.
Tetapi karena penumpang pada saat Lebaran ini terus berdatangan.
Maka satu perahu bisa diisi hingga 15 atau 17 orang.
Kalau Lebaran rata-rata pulang.
Kalau motor sih bisa.
Kalau mobil enggak.
Jumlah pemudik menuju Madura juga terjadi di Pelabuhan Jangkar Situbondo.
Setiap perahu sampan yang datang ke bibir pantai langsung diserbu pemudik.
Yang sebagian besar menuju Pulau Ras dan Sepudi di Madura.
Akibat saling berebut, sejumlah anak menangis ketakutan.
Karena harus digendong melewati terjangan ombak air laut sedalam 50 cm.
Para pemudik ini juga harus menggunakan kapal tradisional dari kayu.
Karena terbatasnya jumlah kapal feri.
Para pemudik juga tidak hanya membawa bekal ataupun oleh-oleh.
Tetapi juga sepeda motor yang bahkan dimasukkan ke dalam kapal.
Ibu, anaknya takut nggak untuk naik perahu seperti ini?
Takut mabuk soalnya kalau ombak. Oh.
Tidak hanya angkutan laut,
Kepulangan pemudik ke kampung halaman juga terjadi di Stasiun Pasar Turi, Surabaya.
Tiket ekonomi Kertajaya reguler Surabaya-Jakarta dari 1 hingga 17 Juli sudah habis.
Tiket arus balik juga tidak jauh berbeda.
Semua tiket kereta api di Stasiun Pasar Turi sejak 8 sampai 17.
Yang masih tersisa hanya tiket kelas eksekutif dan bisnis dari tanggal 28 Juni hingga 7 Juli.
Calon penumpang pun tidak punya banyak pilihan.
Selain harus memilih tiket eksekutif yang harganya jauh lebih mahal.
Dapat, cuma tanggalnya mepet, Pak.
Tanggal berapa, Mbak? Tanggal 4.
Nggak apa.
Oh, masih dapat tiket ya?
Tahun ini volume penumpang di stasiun Pasar Turi naik.
Dalam sehari, penumpang yang diangkut mencapai lebih dari 2.500 penumpang.